Dan untuk membahas debat perdana Pilpres Amerika Serikat yang tadi juga ramai ya diperbincangkan di sosial media, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ibu Susi Sudarman, Ketua Pusat Kajian Wilayah Amerika Universitas Indonesia dan juga Associate Principal Yayasan Inadis.
Selamat malam, Bu Susi.
Selamat malam, Mevri.
Selamat malam, semoga dalam keadaan sehat ya Bu ya.
Tadi kita sama-sama sudah menyaksikan suasana debat perdana yang berlangsung bisa dikatakan sengit.
Ada 6 isu yang dibahas di dalamnya, tapi menurut pandangan Anda, isu mana saja yang sangat menonjol dan kemudian menarik perhatian tidak hanya oleh mereka berdua saja, tapi juga para penonton yang tadi sama-sama menyaksikan?
Oke, ada istilah.
Donald Trump berbicara kepada pendukungnya, sedangkan Joe Biden berbicara kepada seluruh bangsa Amerika. Jadi itu yang menonjol dari perdebatan.

Joe Biden langsung menunjuk kepada audiens publik Amerika bahwa kalian harus memilih.
Karena tangan Anda itu akan menentukan apakah masa depan Anda tetap begini atau jauh lebih baik dengan saya.
Gitu kurang lebih ya.
Oke, kalau kita bicara tentang hal itu.
Apakah kemudian artinya Trump ini
Bisa memahami siapa saja yang menjadi bisa dikatakan target market dari kampanyenya gitu.
Jadi nantinya bisa langsung menuju ke pemilih-pemilihnya dan ini yang akan nanti mempengaruhi hasil dari Pilpres Amerika Serikat ini.
Apakah kemudian ini bisa dinyatakan efektif apa yang dia lakukan saat debat perdana tadi?
Masalahnya Donald Trump melanggar tradisi perdebatan capres.
Dia terlalu banyak mengintervensi ketika Joe Biden mendapat kesempatan untuk menjelaskan.
Jadi sebetulnya bagi audiens Amerika agak kurang nyaman melihat bahwa bertahun-tahun mereka menyaksikan debat.
Baru kali ini mereka menyaksikan debat yang begitu anarkis ya.
Artinya tidak teratur dan tidak terarah sehingga akhirnya isu-isu yang akan dibahas juga terpikirkan oleh upaya-upaya perundungan yang dilakukan oleh Donald Trump.
Kepada Joe Biden.
Berarti itu kalau kita kaitkan dengan elektabilitas dari Trump maupun Biden nantinya.
Apakah bisa dikatakan bahwa masyarakat Amerika Serikat bisa kemudian menilai dan nantinya akan bisa mempengaruhi
Bisa dikatakan mungkin pemilih Biden ini akan bisa lebih tinggi nantinya atau seperti apa?
Atau terlalu dini menilai hal tersebut baru dari debat pertama?
Agak terlalu dini karena peraturan di Medan itu akan sangat menentukan.
Apakah diganggu oleh tim administrasi Trump?
Artinya mereka punya kuasa untuk bicara kepada gubernur negara bagian yang dipimpin oleh Republican untuk melakukan voter suppression.
Atau menekan jumlah orang yang akan memilih.
Terutama kalangan kulit berwarna.
Ini terjadi pada 2016 waktu pemilu.
tapi juga dua ribu enam belas dua ribu delapan belas
Kira-kira 17 juta orang.
Kulit hitam yang dibuang dari listing calon pemilih.
Juga data tentang kulit hitam itu dikuasai dan dibentuk sebagai audiens untuk agar mereka mendapatkan film-film yang menjelekkan lawannya Donald Trump.
Jadi kalau ini masih berlaku dan rasa ketakutan itu ditanamkan kepada calon calon pemilih.
Tentunya akan beda medannya dengan medan yang hanya melihat debat kepresidenan ini.
Tapi kalau kita bicara lagi soal debat yang berlangsung pagi tadi waktu Indonesia ya.
Kalau dinilai, siapa sih sebenarnya yang paling menguasai dari isu-isu yang dibawa atau dibahas saat debat tadi?
Terutama terkait dengan isu ras dan juga COVID-19 yang bisa dikatakan saat ini sangat menyeruak atau mencuat ya di Amerika Serikat.
Karakternya ini Donald Trump. Sekarang.
Tidak nyaman, yang merasa tidak.
Nyaman tentunya akan memberikan.
Reaksi yang berbeda.
Ya, kondisi kehidupan mereka.
Kalau kita lihat cara Joe Biden.
Audiens nggak jelas dia bilang.
Apakah di keluarga Anda?
Ada kursi kosong yang.
Yang tadinya diduduki.
Oleh seseorang yang.
Meninggal dunia karena presidennya.
Tidak mampu untuk menanggulangi COVID ini.
Pembicaranya itu antara Joe Biden dengan audiens yang umum, sedangkan Baik, Bu Susi, kami dengar suara Anda. Apakah Anda bisa
Mendengar suara kami, Bu Susi? Oke, baik, sepertinya terjadi gangguan teknis.
Baik. Ya, Bu Susi boleh tadi yang sedang dinyatakan.
Bisa disampaikan kembali?
Sempat terjadi gangguan teknis tadi. Berarti tadi.
Yang terakhir disampaikan adalah.
Bisa. Berarti yang terakhir tadi.
Kami tangkap adalah pada debat perdana.
Tadi membicarakan segala macam.
Isu yang ada, 6 isu yang tadi dibahas.
Temanya, tapi bisa dikatakan.
Bahwa Biden ini berbicara.
Masyarakat Amerika Serikat, sementara Donald Trump.
Fokus kepada para pemilihnya ya.
Oke, dampaknya nanti.
Apakah kemudian bisa dikatakan
Dari bagaimana debat perdana.
Tadi berlangsung, apakah ini kemudian
Dapat menggambarkan kebijakan.
Dari Trump maupun Biden jika nanti.
Mereka terpilih menjadi presiden Amerika.
Serikat? Sudah jelas.
Kalau saya katakan bahwa tradisi.
Amerika itu yang diperintah oleh
Partai Demokrat akan berusaha.
Dipulihkan oleh Joe Biden kalau.
Dia berkuasa, yaitu lebih.
Mengutamakan masalah keadilan.
Lebih mengutamakan soal lingkungan hidup.
Lebih mengutamakan soal penciptaan.
Dan itu tentunya diharapkan.
Oleh rakyat Amerika yang sekarang.
Kehilangan mata pencarian karena.
Oleh pemerintah federal.
Kepada cara membacanya.
Kalau bangsa Amerika.
Mungkin mereka tidak keluar untuk memilih.
Atau tidak mengembalikan ballot.
Yang dikirim melalui mail in ballot.
Tapi kalau masih.
Positif, masih mengharapkan.
Ada perubahan karena ini menyangkut.
Kesejahteraan bangsa dan negara.
Amerika Serikat yang dikatakan oleh
Kita menjadi lebih sakit, kita menjadi
Lebih tidak dihormati.
Oleh dunia lain.
Tentunya mereka akan bangkit untuk.
Menyatakan bahwa mereka.
Masih berkeinginan untuk merubah.
Amerika dan ingin dipilih.
Memilih orang yang lebih.
Jauh lebih menjanjikan dibandingkan.
Seorang yang selalu merundung.
Dan selalu menimbulkan kontroversi.
Di dalam realm politik Amerika.
Baik, kalau kita tadi bicara soal.
Bagaimana kemudian nanti arahnya.
Dari masyarakat Amerika Serikat.
Apakah akan memilih?
Seseorang dengan harapan baru.
Bisa kita katakan atau seseorang yang.
Memang sudah kita kenal selama.
Beberapa tahun belakangan ini.
Orang yang kerap merundung begitu yang.
Tadi Anda sampaikan ya.
Nantinya jika sudah memang

pemimpin amerika serikat yang berpengaruh untuk menangkap amerika serikat
Bagaimana kemudian dampaknya?
Antara Amerika Serikat dengan negara negara.
Lainnya. Bagaimana kemudian.
Kebijakan-kebijakan internasional yang akan dilakukan.
Oleh Presiden Amerika Serikat.
Baik itu bila Donald Trump kembali terpilih.
Atau bahkan jika Joe Biden yang nantinya.
Terpilih sebagai Presiden Amerika Serikat.
Silahkan Bu Susi.
Kalau misalnya Partai Demokrat.
Berkuasa karena Joe Biden tadi bilang.
Jadi dia mewakili Democratic Party.
Cirinya itu dia membawa.
Principles dia adalah norma-norma yang lazim.
Di Amerika yaitu norma liberal.
Dan itu akan diwujudkan.
Dalam hubungannya dengan dunia lain.
Tetapi tentunya jauh.
Lebih predictable dibandingkan.
Seperti Donald Trump karena Donald Trump.
Tidak bisa diperkirakan dia akan.
Melakukan apa misalnya dia.
Kelihatan akan kalah, mungkin dia berperang.
Kalau dia berani, dia akan berperang.
Di South China Sea karena setiap
Kali ada presiden Amerika memimpin.
Sebuah perang, rakyat Amerikanya.
Akan mendukung. Mudah-mudahan.
Tidak sampai demikian ya, karena selama
Ini Donald Trump tidak terbukti melakukan.
Hal-hal yang bersifat peperangan.
Unpredictable. Nah, kalau misalnya seorang
Joe Biden, kita udah jelas.
Bahwa dia akan mengutamakan hak azazi.
Dia akan mengutamakan kebebasan.
Ibadah dan sebagainya.
Yang kita harus.
Jaga diri agar kita.
Tidak menjadi negara.
Yang diberi sanksi oleh pemerintah Amerika.
Karena sudah jelas kalau pemerintah Demokrat.
Menjadi kuasa tentunya.
Dia ingin menyatakan kekuasaan.
Itu di dalam hubungannya dengan negara-negara.
Lain. Baik, kita akan.
Simak bagaimana nanti perkembangan.
Dari pemilihan presiden Amerika Serikat.
Ini yang pastinya masih akan terus menarik ya.
Debat kedua akan dilangsungkan pada 15 Oktober.
Nanti. Terima kasih Ibu Susi Sudarman.
Sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Connected. Terima kasih.
Terima kasih juga dari kami.